Semua lahan lama untuk pemakaman jenazah pasien COVID-19 di TPU Pondok Ranggon, Jakarta Timur sudah terpakai.
Adapun 4.000 meter persegi lahan baru yang dipersiapkan kini sudah mulai dibuka.
Lahan baru untuk pemakaman jenazah pasien COVID-19 di TPU Pondok Ranggon yang telah disiapkan kini sudah digunakan.
Letak lahan seluas 4.000 meter persegi itu satu area dengan blok pemakaman yang sudah ada sebelumnya dan terbagi atas tiga blok.
Lahan baru tersebut dapat menampung hingga 1.000 jasad pasien COVID-19 dan sementara itu semua lahan lama untuk pemakaman jenazah COVID-19 telah digunakan.
Per Selasa ini di TPU Pondok Ranggon, 10 jenazah pasien COVID-19 telah dimakamkan di lahan baru.
Petugas pemakaman pun masih terus bekerja selama 24 jam. Pemakaman jenazah pasien COVID-19.
Petugas pemakaman mengaku mendapat dukungan baik moral maupun material dari masyarakat sekitar.
Dari awal September yang kebetulan itu lonjakan drastis hingga tanggal ini ya mau akhir, itu dikerjakan oleh Pak tim atau Pak Tergu itu kisaran kurang lebih 900 jenazah yang telah dimasukkan ke TPU Pondok Rangon.
Di lahan yang baru dibuka. Itu yang Senin sama sekarang, yang Senin kemarin itu belum terhitung.
Kemarin kita Senin itu memakamkan sebanyak 34 jenazah.
Sebetulnya sih dari awal hingga akhir ini sebetulnya tinggal sudah krisis terakhir, mungkin lahan bisa dikatakan lahan terakhir.
Menurut informasi dari pimpinan juga itu lahan yang untuk ke depan itu diperkirakan 600 jenazah lagi, kurang lebih 600 jenazah lagi.